Ketika bahan bakar dinaikkan dulu bulan November tahun 2014, harga-harga sudah naik duluan.
Ketika diturunkan, karena trennya kan menurun harga minyak bumi itu.
Nggak turun-turun harganya, sudah terlanjur tinggi.
Misalkan perampingan PNS ya, itu kalau jumlahnya besar ratusan ribu.
Dikala ekonomi seperti ini menurut saya salah waktu.
Termasuk juga soal pengampunan pajak atau tax amnesty yang diklaim pemerintah Jokowi.
Sebagai bentuk terobosan untuk meningkatkan penerimaan pajak.
Kalau undang-undang tax amnesty tidak benar.
Melegalisasi, membenarkan, mengasih karpet merah pada uang yang haram.
Sampai jumlahnya ratusan M atau triliun, kan jelas itu merusak rasa keadilan dan.
Kalau nanti betul-betul masuk ratusan triliun, bagaimana?
Kalau tidak boleh transparan.
Ya, bagaimana rakyat tahu bahwa itu benar prosesnya.